kabupaten banggai sulawesi tengah
Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah menyimpan pesona alam tak terkira.
Sarat akan budaya dan berlimpah sumber daya alam.
Rumah bagi burung endemik Sulawesi.
Tempat persinggahan beragam penyu dari samudera.
Habitat ikan hias air laut khas perairan Banggai. Inilah eksotisme dari timur Pulau Sulawesi. Pulau Sulawesi merupakan rumah bagi burung maleo. Burung yang memiliki nama latin Macrocephalon maleo ini memang hanya dapat ditemukan.

Di pagi hari ini sekitar kurang lebih 40 sampai 50 meter, dan ketika melihat aktivitas mereka ini diwajibkan untuk tetap senyap.
Agar tidak mengganggu kegiatan ataupun aktivitas nesting ground mereka yang sedang dilakukan saat ini.
Karena memang nantinya mereka akan menaruh telur-telur mereka di lubang-lubang yang sudah mereka gali.
Seperti pagi hari ini.
Aktivitas menggali lubang seperti ini adalah kebiasaan burung maleo ketika akan bertelur.
Mereka akan menggali lubang pasir tak jauh dari pantai sebagai tempat untuk mengubur telur mereka.
Maleo betina akan selalu ditemani maleo jantan ketika menggali lubang untuk telur mereka.
Berbeda dengan burung lain, burung maleo tidak mengerami telur-telurnya.
Maleo mengandalkan panas bumi dan matahari untuk menetaskan telur mereka secara alami.
Ketika telur menetas, bayi maleo akan keluar dari lubang pasir tanpa ditemani sang induk.
Di sinilah kehidupan Malio kecil dimulai.
Dengan kondisi fisik yang sudah sempurna dan sudah mampu untuk terbang.
Namun harus bertahan hidup sendirian.
Yang membedakan dengan burung lain, burung maleo ini yang pertama dia tidak mengerami telurnya.
Terus anakan burung maleo itu.
Anakan burung yang paling sempurna.
Jadi begitu dia menetas dari dalam pasir.
Dia keluar, dia langsung bisa terbang.
Terus dia tidak bisa terbang kayak burung-burung yang lain.
Jadi modelnya cuma dari pohon ke pohon dan lebih banyak jalan kaki.
Setiap tahun, masyarakat daerah Batui Kabupaten Banggai melakukan seremoni Malabot Tumpe.
Ritual adat yang telah dilakukan secara turun temurun.
Ini berupa penghantaran telur-telur.
Leo ke Kerajaan Bangga.
Sebagai bentuk persembahan. Telur burung maleo berukuran.
Lebih besar jika
Sebagai gambaran, satu butir.
Lima kali lebih besar dari telur ayam. Sebelum.
Akan dibungkus terlebih dahulu.

Menuju Kerajaan Bangga.
Telur-telur yang dihantarkan sudah.
Berupa pemanjatan doa. Memang Kabupaten.
sebelum dihantarkan telur maleo akan dibungkus terlebih dahulu menggunakan dedaunan
Cuma di maskot, bahkan di baju batik kita ya yang ada di Kabupaten Banggai.
Itu Maleo ya yang menjadi ini. Dan patung-patung juga kita Maleo. Karena secara umum Maleo itu paling banyak terdapat di Kabupaten Banggai. Dan ini di
Kembangkan juga secara adat, ya.
Setiap tahun kita melakukan pesta adat untuk mengantarkan telur maleo ini ke kerajaan Banggai.
Saat ini, status burung maleo tergolong pada kategori kritis atau sangat terancam punah.
Menurunnya populasi burung maleo ditengarai akibat perubahan ekstrim habitat, adanya predator alami.
Dan tingginya tingkat konsumsi telur, serta perburuan burung maleo yang masih kerap terjadi.
Menurut Agustian selaku koordinator lapangan konservasi Alto.
Kelestarian burung maleo dapat terjaga dengan mempertahankan habitat alami burung maleo.
Habitat alami burung maleo.
Meliputi hutan tempat mencari makan, nesting ground atau tempat bertelur,
Dan hutan koridor sebagai tempat penghubung antara hutan tempat mereka hidup dan meninggalkan telur.
Sekarang ini sudah dikembangkan penangkar maleo yang ada di diesel LNG, itu yang pertama.
Kemudian ada lagi satu, cuma saya lupa namanya, di daerah Buolemo, itu ada bule juga.
Itu yang mengembangkan tentang.
Pelestarian daripada burung maleo ini.
Ini terus kita pertahankan karena kita yakin dan percaya bahwa ini adalah potensi yang dimiliki oleh Kabupaten Banggai.
Yang menjadi perhatian dunia ya, baik nasional maupun internasional.
Berdasarkan data Organisasi Perlindungan Lingkungan,
Jumlah populasi burung maleo di Pulau Sulawesi.
Berjumlah sekitar 8 hingga 14 ribu ekor.
Hingga saat ini, burung maleo hanya dapat ditemui di sekitar 100 titik yang tersebar di seluruh Pulau Sulawesi.
bagaimana rasanya komunikasi tanpa pokok

dari ru down
saya mau bantuin sekali makanan
saya juga meminta makanan redditor

Desa Sinorang yang terletak di kawasan Batui Selatan, Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah ini memiliki pantai panjang.
Lokasi ini menjadi tempat yang kerap disinggahi penyu untuk bertelur.
Warga suku Bajo yang menempati Desa Sinorang hampir seluruhnya bermata pencaharian sebagai nelayan dan menghabiskan waktu di lautan.
Namun, ketika sedang tidak melaut, mereka kerap mencari telur penyu di sepanjang pinggiran pantai Desa Sinorang.
Pak Dai, kebiasaan masyarakat sini itu selain bernelayan, kegiatan sehari-hari.
Itu emang biasa nyari penyu, Pak?
Kapan aja tuh?
Tidak juga tiap hari, tapi biasa.
Habis nelayan, pulang dari mancing.
Sambil nyari telur begitu.
Terus kedua telurnya itu kalau ada diberikan sama kami sebagai anggota kelompok.
Buat apa tuh?
Buat dibudidayakan, ada penetasannya di.
Buat dibudidaya berarti.
Biasanya buat nandain di mana nih telurnya itu gimana tuh, Pak? Dilestarikan.
Ada, Pak. Nah, kita di sini kan sudah tahu seperti itu.
Di mana tempat telurnya itu yang dia habis gali, dia taruhkan kayu, sebatang kayu itu, dia taruh tanda, Pak.
Yang naruh kayunya itu penyunya.
Bukan dari orang, bukan.
Oh, bukan orang.
Oh, jadi nanti dari kayu itu baru ada indikasi, oh di sini telurnya gitu.
Nanti biasanya emang di sekitar pesisir pantai sini nyari penyunya, nyari telur penyunya itu.
Di sini ya, Pak?
Ini kan tempatnya memang dulu ini.
Sampai sekarang masih seperti begitu juga, Pak.
Sering dia naik dan turun.
Kegiatan mencari telur dengan cara menyisir pantai seperti ini disebut dengan monitoring.
Lubang tempat telur penyu digali menggunakan tangan secara hati-hati.
Agar telur tidak pecah.
Pak, biasanya ketemu telurnya berapa banyak?
Adang 95 biasa, Pak. Biasa 8.
Dari satu penyu?
Satu penyu bisa ratusan telur?
Kedalamannya berapa ini biasanya, Pak?
Dia biasa cuma segini, Pak.
Nggak nyampe berapa?
Nggak nyampe 1 meter ya.
Telur penyu yang ditemukan akan direlokasi agar terhindar dari ancaman predator.
Telur penyu juga tidak boleh dibiarkan terlalu lama terkena udara bebas untuk mengurangi risiko kematian embrio.
Sehingga harus ekstra hati-hati saat memindahkannya.
Nah, ini biasanya kalau yang begini usianya berapa lama nih, Pak?
Udah seminggu ini nih ya.
Nah, ini bentuk dari telur penyu.
Sepintas tampak seperti bola pingpong.
Tapi kalau masa sampai netasnya itu butuh waktu berapa lama, Pak?
Sebulan lebih untuk menetaskan bayi penyu atau tukik yang nantinya akan menetas dari telur-telur ini.
Telur-telur tersebut direlokasi ke tempat yang tak jauh dari bibir pantai.
Untuk selanjutnya diperam di dalam galian pasir.
Dengan kedalaman 30 hingga 40 cm.
Selain meminimalisasi ancaman dari predator.
Pemindahan telur ini juga untuk memudahkan masyarakat memantau perkembangan telur.
Telur penyu akan menetas dalam rentang waktu kurang dari 40 hari.
Setelah menetas, telur penyu atau tukik akan dipindahkan ke kolam dan siap untuk dilepasliarkan.
Berbeda dengan telur penyu, penyu dewasa yang ditemukan masyarakat Desa Sinorang akan dikumpulkan di kolam konservasi.
Penyu dewasa yang ditemukan akan dipasang microchip.
Yang berisi nomor identitas untuk menunjukkan bahwa penyu tersebut pernah mendarat di tempat ini.
Hal tersebut bertujuan untuk memonitoring jelajah penyu setelah nantinya dilepas liarkan.
Pemasangan microchip pada penyu dinilai dapat meminimalisasi rasa sakit pada penyu dibandingkan dengan metode tagging.
Pak, ini penyu yang akan dipasangkan microchip nih, Pak.
Penyu ini yang akan dipasang untuk.
Fungsi dari pemasangan microchip itu apa?
Jadi fungsi ini untuk pelacakan pendaratan penyu itu sendiri.
Apakah dia balik lagi ke tempat kita atau dia ke tempat lain.
Oke, kita boleh lihat proses pemasangan microchipnya ya Pak ya?
Boleh kita taruh ya.
Penyu dewasa yang telah dipasang microchip akan dikembalikan ke habitatnya di laut lepas. Ayo Pak, kita sama-sama. Bismillah.
Empat dari enam jenis penyu yang ada di Indonesia tercatat pernah mendarat di pantai Desa Sinorang.
Empat jenis penyu tersebut meliputi penyu lekang, penyu sisik, penyu hijau, dan penyu tempayan.
Penyu memiliki peran penting dalam menjaga keseimbangan ekosistem laut.
Penyu yang memakan pucuk rumput laut dapat membantu membersihkan karang sehingga habitatnya dapat terjaga.
Atau seperti penyu yang memakan spons laut, dapat membantu mengontrol distribusi dan komposisi dari organisme dan kestabilan ekosistem laut.
Ekosistem laut Kabupaten Banggai juga tak lepas dari keberadaan mangrove di pesisir pantai Luwuk yang berperan mempertahankan garis pantai agar tidak tergerus oleh erosi.
Salah satu upaya pelestarian mangrove di Kabupaten Banggai dilakukan dengan metode hidroponik mangrove.
Pembibitan mangrove dengan metode ini mengandalkan nutrisi mikroorganisme lokal atau mol seperti yang biasa terkandung pada kompos.
Metode ini diklaim dapat mempercepat pertumbuhan mangrove hingga 3 kali lebih cepat dibandingkan dengan pertumbuhan alami.
Sejumlah konservasi di Kabupaten Banggai melibatkan pemerintah daerah, swasta, organisasi non-profit, serta masyarakat setempat.
JOB Tomori senantiasa berkomitmen untuk menjaga kelestarian alam, meningkatkan kualitas lingkungan dan keanekaragaman hayati di sekitar wilayah kerja kami di Kabupaten Banggai.
Dalam implementasinya, JOB Tomori telah bekerjasama dengan pemerintah daerah setempat, perguruan tinggi, LSM, dan juga kelompok masyarakat di sekitar lingkungan kerja kami.
Tak hanya berperan menjaga garis pantai, akar mangrove juga menjadi mikrohabitat dari ikan endemik perairan Banggai yang dikenal dengan nama Banggai Cardinal Fish.
Pogon kauderni ini merupakan ikan hias yang memiliki nilai ekonomis yang cukup tinggi.
Harga jual banggai cardinal fish di pasar domestik berkisar 10 hingga 100 ribu rupiah per ekor.
Namun, ketika menembus pasar internasional, harganya bisa mencapai jutaan rupiah per ekor.
Kalau kita berbicara nilai ekonomisnya, memang sangat ekonomis.
Karena ikan ini adalah salah satu ikan hias yang sangat diminati oleh masyarakat.
Khususnya penggemar ikan hias laut.
Sebenarnya memang ikan hias ini di masyarakat ini sangat murah.
Harganya antara 500 sampai 1000 per ekor.
Tetapi setelah dijual, baik itu secara domestik, ya, itu harganya lumayan besar juga.
Di antaranya itu sekitar antara 7.000 sampai 50.000. Gitu.
Untuk di mancanegara itu berkisar antara 300 sampai jutaan.
Jadi memang sangat menjanjikan.
Banggai Cardinal Fish hidup dengan cara berkelompok, mulai dari puluhan hingga ratusan ekor.
Di habitat alaminya, ikan ini dapat ditemui tak jauh dari mikrohabitat favoritnya, yakni bulu babi.
Sehingga budidaya banggai cardinal fish.
Juga memerlukan bulu babi agar menyerupai dengan habitat aslinya.
Selain bulu babi,
Banggai cardinal fish juga kerap ditemui pada karang di kedalaman laut yang tak lebih dari 5 meter.
Cara pelestarian ikan ini selain dengan budidaya.
Juga dilakukan dengan cara introduksi.
Atau memindahkan sebagian populasi dari satu titik habitat ke titik habitat lainnya.
Seperti yang dilakukan oleh Samsu Adi Rahman.
Ketua Tim Konservasi Banggai Cardinal Fish di Kabupaten Banggai.
Ikan-ikan ini dilepas pada titik habitat lain.
Dengan jenis mikrohabitat berbeda untuk memperluas pengembangbiakan.

Ikan betina yang mengerami telur.
Namun pejatanlah yang mengerami di dalam mulut mereka.

Masa waktu pengeraman telur banggai cardinal fish bisa mencapai.

maksudnya waktu pengeraman telur banggai cardinal fish bisa mencapai dua puluh hari

Kenapa saya katakan ikan ini beda dengan yang lain? Memang ikan ini unik.
Keunikannya di mana? Keunikannya yaitu di sayap keduanya atau di sirip keduanya, sirip punggung kedua.
Ya, itu berupa ikan, berupa capungan, makanya dikenal dengan istilah ikan capungan karena mirip capung bentuknya.
Dan kedua juga ikan ini, apa istilahnya, ikan ini memiliki karakteristik yang lain juga.
Yang memiliki kebiasaan-kebiasaan yang lain dibandingkan dengan ikan hias laut lainnya. Apa tuh, Pak?
Karakteristiknya ya seperti ikan ini bisa mengerami di mulutnya yang dikenal dengan istilah mouth breather.
Dan yang uniknya lagi ikan.
Ini yang mengerami adalah ikan jantan.
Eksotisme hewan di Kabupaten Banggai juga tertuang dalam karya batik dan tenun.
Adalah batik dan tenun Nambo, kain tradisional khas Kabupaten Banggai yang memiliki motif nuansa khas pesisir berwarna cerah.
Termasuk motif hewan endemik Banggai cardinal fish dan burung maleo.
Batik dan tenun Nambo merupakan daya tarik.
Menarik lain dari Kabupaten Banggai selain wisata bahari dan keindahan alamnya.
Nama kerajinan tangan ini berasal dari sentra pembuatan batik dan tenun di kawasan Nambo, Kabupaten Banggai, Sulawesi Tengah.
Cara menenun kain tradisional ini dilakukan menggunakan alat tenun, bukan mesin.

Ilmu membatik.
Dan menenun diwariskan secara turun temurun.
Bahan bakunya menggunakan benang sutra dan katun dengan proses pewarnaan alami dan kimia.
Satu orang perajin batik dan tenun Nambo membutuhkan waktu 3 hingga 5 hari untuk menyelesaikan satu kain.
Yang membedakan tenun dan batik Nambo dengan daerah lain, adanya motif mosak angu pada kain.
Baik secara horizontal maupun vertikal.
Motif tersebut.
Makna persatuan yang diambil dari filosofi tondok atau pagar rumah adat suku Saluan.
Kenapa tuh Bu ada burung maleo, ada cardinal fish yang dikasih motif jadi tenun? Kenapa?
Karena ciri khas Kabupaten Banggai.
Yang membedakan dari kainnya, Bu, ya.
Yang membedakan tenun Nambo ini sama dari daerah-daerah lain itu apa?
Rumah bagi beberapa hewan endemik dengan lanskap alam yang memukau.
Kehidupan masyarakat pesisir dengan kekayaan alam berlimpah.
Kelestarian alamnya tak akan terjaga tanpa kepedulian manusia.